Akhirnya, sekarang aku sudah menjadi raja.
Tidak ada lagi yang menghalangiku.
Ayahku sudah tewas.
Dan aku yang akan memimpin kerajaan Winduhara.
tidak ada lagi yang menghilangiku
Jurus itu.
Aku bisa dengan mudah mengalahkannya.
Kamu seharusnya belajar lebih banyak lagi.
Aku akan menyerang kalian semua dengan jurusku.
Aku menggunakan jurus 10 kaliku.
Aku tidak bisa menggunakan jurus bajing kiringku.
Karena Rara.
Santang pasti akan mengenalinya.
Sebaiknya aku pergi saja dari sini.
Paman, perketat penjagaan istana.
Aku khawatir ini adalah suatu jebakan.
Baik, Paman. Siapa orang itu?
Menyerangku dengan pisau beracun itu.
Ini teh mau dipindahin ke mana, Gusti Ratu? Iya.
Ratu, dipindahin ke sebelah mana ini teh? Ke sana saja. Ya, ke sini saja.
Akhirnya aku bisa mengelabui dua orang bodoh ini. Semoga Raka Amuk Maruguh.
Lancar memberikan racun ke minuman Nyi Iroh. Akhirnya, sekarang aku sudah menjadi raja.
Tidak ada lagi yang menghalangiku.
Ayahku sudah tewas dan aku yang akan memimpin kerajaan Widura.
Sekarang aku bebas melakukan apa saja.
Siapa namamu? Namaku Argadana. Aku adalah utusan Prabu Kuranda Geni, calon penguasa Pajajaran.
Jadi dia masih hidup? Setelah gagal melakukan penyerangan terhadap Pajajaran beberapa waktu.
Lalu, Prabu Kurandageni kembali menghimpun kekuatan baru dan Raden adalah sekutu kami.
Yang pertama, kita akan menyerang Pajajaran bersama-sama. Dan menggulingkan kekuasaan Sili.
Prabu Kurandageni juga menjanjikan 1/3 wilayah Pajajaran akan menjadi wilayah Windu Hera.
Hahaha. Senang sekali aku mendengarnya.
Siliwangi.
Siapa?
aku adalah raja yang tepat untuk kalian

Aku
Aduh, kurang ajar ini.
siapkan senjata kalian
Udah berduaan.
Udah pergi berdua. Lah, ini kan.
Makanan buat Nyi Iroh, Ki. Heeh.
Di sininya eh.
Kalau gitu mah.
Anterin ke kamarnya Nyi Iroh sama Aki aja tuh.
Minum sama makan atuh.
Belum dikirim-kirim juga.
Sok kalau begitu.
Saya antarkan dulunya.
Aki tahu kan?
Untung udah ditolongin Ki Lengser.
Si Amir ka mana tuh?
Kita pergi dari sini.
Kita harus merampok lebih banyak lagi.
Kita hitung hasil rampokan kita.